Polda Jawa Timur resmi menyatakan penundaan penahanan terhadap Vanessa Angel.
Karena yang bersangkutan tengah sakit dan harus menjalani perawatan di Rumah Sakit Polda Jawa Timur.
Polda Jatim juga mengkonfirmasi jika sakit maag akut yang diderita Vanessa Angel.
Kambuh karena kondisi psikologis saat menghadapi pemeriksaan penyidik pada Rabu malam kemarin.
Polda Jatim secara resmi menyatakan menunda penahanan terhadap artis Vanessa Angel.
Keputusan ini diambil karena penyidik memperhatikan aspek kemanusiaan.
Dan aspek kesehatan Vanessa yang mengalami sakit.
Usai menjalani pemeriksaan sebagai tersangka di Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Dari konfirmasi dengan tim dokter yang menangani Polda Jawa Timur,
Menyatakan Vanessa memang terbukti sakit gangguan lambung atau maag akut.
Yang kambuh karena dipengaruhi kondisi psikologis.
Sampai kapan penundaan penahanan terhadap Vanessa Angel ini?
Penyidik Polda Jatim masih akan berkoordinasi dengan tim dokter.
Saat ini VA sedang dirawat ya, di Rumah Sakit Bhayangkara.
Dikarenakan psikologi yang akhirnya masuk ke lambungnya.
Dan kami sudah melakukan yang namanya konfirmasi ke rumah sakit.
Yang bersangkutan maagnya kambuh, maag akutnya.
Sehingga dilakukan perawatan inap.
Dan seperti yang disampaikan kemarin secara resmi melalui Polda Jawa Timur akan
Yang namanya penahanan.
Ini kita lakukan yang namanya fleksibilitas.
Melihat daripada kemanusiaan dan kesehatan.
Sehingga surat perintah penahanan akan dilakukan mundur.
Melihat daripada kondisi yang bersangkutan.